Warung pribumi, jadi harganya harga pribumi.
Bagus, Bah. Saya dukung.
Kalau perlu, proyek untuk pengembangan warung-warung tradisional seperti ini terus digalakan, Bah.
Jadi warung-warung yang lain juga nggak ikut mati, Bah, karena tergeser sama minimarket.
Berarti kalau Abah kehabisan modal, usaha untuk mengembangkan toko Abah ini.
Nah, Ramadi bisa bantu Abah dong.
Bin Muhammad, tapi Zaid bin Haritsah, nama ayah kandungnya.
Tapi Pak Ustadz, masa tidak ada ucapan terima kasih?
Ya, setidak-tidaknya menghargai ibunya yang telah melahirkan dia dan membesarkan dia bertahun-tahun.
Ya kalau kagak ngadain syukuran kek untuk si anak.
Atau sedekahan begitu?
Kan kasihan tuh sama anak. Udah jadi anak pungut, gak dihargai lagi.
Maaf Pak Haji Muhyiddin, tolong sabar.
Saya ini sedang menerangkan soal aturan-aturannya dulu.
Kalau yang dimaksud Pak Haji Muhyiddin itu saya.
Kenapa Pak Haji Muhyiddin?

Jadi nggak ada sujon-sujon di antara kita, bener nggak?
Elam, kenapa lu jadi sewot?
Saya bukannya sewot, Pak Haji.
Cuman kan saya udah tahu arahnya mau ke mana.
Begini Pak Ustadz.
Mumpung saya ada di sini dan dikasih kesempatan untuk ngejelasin.
Saya kasih tahu bahwa Joni bagi keluarga saya adalah anugerah.
Yang diberikan Allah secara tiba-tiba.
Masuk ke dalam kehidupan keluarga.

Kebetulan emak saya demen banget sama itu anak.
Begitu juga saya dan istri saya.
Kebetulan juga orang tua Joni adalah pegawai saya.
Dan kami sudah bicara secara baik baik.
Tapi jangan diem diem aja dong.
Kasih tau sama warga kek.
Insya Allah, Pak Haji.
Insya Allah kami akan mengadakan selamatan.
Dan Pak Haji Muhyiddin.
insya allah kami akan mengadakan selamatkan kek
Yang kami akan undang. Tapi Bapak.

Pul. Eh, Mak.

Belum tuh goreng bawangnya, kecapnya.
Masya Allah.

Eh?
goreng bawangnya kecapnya
masya allah kok lo diem aja sih
Gimana?
Iya, Mak, kurang tidur.
Kalau kagak kuat begadang, gak usah begadang lo.
Apalagi kalau besoknya lu mesti kerja.
Udah deh, sekarang lu cuci muka sono ke belakang ya.
Biar muka lu segera.
Orang yang mau beli juga seger ngeliatnya.
Aduh, kayak orang baru aja tuh si Saipul.
Kenapa gue kepikiran sama Joni terus ya?
Kebetulan lu keluar, John.
Alhamdulillah Be sehat.
John, mendingan lu pulang ya ke rumah Babe.
Soalnya di sini pan bukan rumah babe lo.
Ya, tapi kan, Be.
Gue mau tanya lu nih.
Gimana si Joni anak lu tinggal di rumah Sulam?
Anaknya sih betah banget.
Cuman yang jadi masalah.
Aye sama bini aye si Ipe berantem mulu tiap hari.
Anak diambil orang, kalau udah gede, sukses.
Kagak bakalan dikasih tau sama lu sebagai orang tuanya yang miskin.
Ya, kagak segitunya kali Pak Haji.
Pan si Joni waktu diambil sama Haji Sulam udah gede.
Jadi udah mengenal siapa orang tuanya.
Lu gua bilangin gak percaya amat sih.
Hah? Kalau tebakan gua kagak benar.
Emangnya kupingnya banyak sampai mau diiris-iris gitu.
Rum mau pergi ngajar dulu ya, Bah.
Rum mau pergi ya?
Abang anter ya.
Gak usah, Bang.
Rum bisa pergi sendiri kok.
Nah, Ramadi yang sabar ya, Marum.
Gue senang mendengarnya.
Kelihatannya warung Abah udah mulai dibangun nih.
Biar kelihatannya luas.
biar keliatannya luas
Seperti supermarket yang sekarang sedang menjamur di mana-mana.
Jadi warung seperti Abah ini juga gak kalah saing ya.
Kalau Abah kan warungnya warung pribumi.
Jadi harganya harga pribumi.
Kalau perlu, proyek untuk pengembangan warung-warung tradisional seperti ini terus digalakan, Bah.
Jadi warung-warung yang lain juga nggak ikut mati, Bah.
Karena tergeser sama minimarket.
Berarti kalau Abah kehabisan modal, usaha untuk mengembangkan toko Abah ini.
Nah, Ramadi bisa bantu Abah dong.
Insya Allah, Abah.

Bubur.
Haji Sulam.
Aduh.
Silakan.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Bye.
Bleh.
tidak tidak tidak
Iya.
Sini.
Iya.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Lo.
Eh.
tidak tidak tidak
Iya.
Maksud lu.
Apaan?
Bubur pakai cicak kayak gitu.
Jadi.
Kenapa nggak pakai kutu aja sekalian?
Jorok banget sih lo.
Neng, tar dulu, Neng.
Aye dagang dari pagi nggak pernah ngeliat cicak, Bang.
Terus maksud lo, lu nuduh gue yang naroin?
Wah, gua gibang juga lu.
Ayah nggak tahu kalau di mangkok abang ada cicaknya.
Ayo berani sumpah.
Kalau lo nggak mau gue laporin polisi.
Selera makan gua udah hilang gara-gara bubur pakai cicak.
Kalau maag gua kambuh.
Anak bini aye mau makan apaan?
Gue gak peduli anak bini lo.
Yang jelas sekarang.
Lu bayar atau gue teriak nih?
Bubur pakai cicak.
Bang, bang, jangan, Bang.
Lu kecil-kecil berani sama orang tua ya.
Lu masuk neraka lu.
Udah dapet.
Udah gue kuras duitnya.
Bang, jangan, Bang. Bang.
Tega banget sih lu, Bang.
Duit saya buat.
Duit dagangan aja dibawa lari.
Ada jejaknya.
Sekarang mana cicak? Ambil, ambil gue kan kagak tahu.
Gue sih tahu akal-akalan dia.
gue sih tahu
bakal kalah dia